Rumah Sakit Premier Jatinegara Jakarta Timur menyatakan hanya bersedia membuka data kesehatan Setya Novanto saat dirawat kepada aparat hukum saja.
Hal ini menanggapi permintaan Wakil Presiden Jusuf Kalla agar mereka mengungkap kondisi Ketua DPR RI saat dirawat di Rumah Sakit Premier.
Ada juga beberapa waktu yang lalu sempat bermunculan sejumlah gambar atau meme dari Ketua DPR RI Setya Novanto yang merupakan kreasi warganet di media sosial saat dirinya tengah sakit.
Kemunculan meme tersebut seakan menjadi guyonan atas keraguan masyarakat terhadap kondisi kesehatan politisi Partai Golkar tersebut, terlebih saat menjadi tersangka kasus dugaan korupsi proyek KTP elektronik.
Hal ini pun berbuntut kepada adanya salah satu warganet yang dilaporkan dalam kasus tersebut karena dianggap melanggar Undang-Undang ITE.
Menanggapi hal tersebut, Wakil Presiden Jusuf Kalla pun meminta pihak Rumah Sakit Premier Jatinegara memberikan penjelasan kepada publik terkait kondisi sebenarnya.
Dari Setya Novanto. Rabu sore pun pihak rumah sakit melakukan rapat tertutup dan memberikan tanggapan terkait pernyataan Wakil Presiden Jusuf Kalla. Rahasia medis itu punya pasien. Dan kami tidak bisa membuka secara publik di depan umum tentang rahasia pasien siapa pun. Baik itu pasien yang sedang dirawat, dalam perawatan, baik pun pasca rawat inap, itu kami tetap melindungi. Dan kita mengacu regulasi dari pemerintah bahwasanya hak pasien itu kita harus dijaga.
Kita regulasi tadi mengacu kepada undang-undang juga bahwasanya kalau itu diminta oleh aparat penegak hukum, kami kan tidak mungkin menutupikan.
Artinya apa? Mungkin kalau penegak hukum itu minta, ya kami sesuai dengan koridor kami, ya kita harus membantu penegak hukum itu.
Kan gitu. Akan bersikap kooperatif. Kooperatif.
Kooperatif. Tadi rapat sendiri dibilang.